Andin, kamu kenapa ya Allah?
Habis dirampok.
Aduh, ya Allah, kamu gak apa-apa, Din?
Gak apa-apa kok, Ma, cuma agak sedikit pusing.
Aduh, dirawat, Dok.
Aduh, gimana ya?
Rena mana, Ma? Rena udah tidur.
Andin habis dirampok.
Ya lu juga sih ke mana-mana.
Andin tuh harus lu temenin, lu anterin, lu jagain.
Lu jangan biarin dia sendirian.
Kan jadi kayak begini sekarang.
Bisa serius nggak?
Terus lu telepon gue maksudnya lu cuma kasih tahu.
Tolong cari pelakunya. Bisa?
Taksi Anugrah nomornya BM 53.
ya udah sekarang kita pulang ya
Andin, kamu kenapa ya Allah?
Aduh, ya Allah, kamu gak apa-apa, Din?
Gak apa-apa kok, Ma, cuma agak sedikit pusing.
Ya Allah, aduh.
Aduh, dirawat dong.
Aduh, gimana ya?

udah tidur udah tidur
Kamu tolong ambilin air dingin sama kompres, bawa ke sini.
Terus sama salep buat memar ya. Bawa ke kamar saya juga.
Mbak Andin kenapa?
Iya, Bu. Bentar. Udah langsung ke kamarnya.
ma reina malam ini tidur sama mama dulu nggak apa apa ya
Hati.
Sebenarnya aku mau tanya soal klinik gigi ke Al.
Tapi lebih baik besok aja deh.
Handphone terbaru kalau dijual harganya gaji lo kagak bakal cukup sebulan.
Ada uangnya kagak?
Lupa belum gua cek.
Wah, baru belajar ngerampok ya.
Kurang hebat kalian.
Ikut campur urusan kita.
Lo gak perlu tahu siapa gue.
Habis ngerampok ya?
Penumpang taksi yang tadi.
Emangnya kalau iya kenapa? Hah?
Jangan-jangan lu mau minta jatah ya?
Sama gue ya.
Gua nggak butuh barang seperti itu.
Gua datang ke sini cuma mau kasih tahu.
Lo, lo, lo, lo, lo semua salah sasaran.
Siapa mereka nih?
Lo semua dengerin ya.
Harusnya gua seret kalian semua.
Tapi karena ini bulan suci Ramadan.
Bulan penuh ampunan.
Jangan pernah kalian ulangi lagi.
Mau jadi supir taksi?
Kerja yang benar.
Ya agak sakit dikit aja lah.
Karena kan kebentur kan.
Gue mau kasih tahu.
Tasnya Andin udah sama gue sekarang.
Dan gue udah cek semuanya masih lengkap.
Handphone sama dompetnya.
Ya untung aja gue gak telat.
Makanya belum dijual sama perampok.
Yaudah kalau begitu nanti besok gue ke tempat lo aja ya.
Yaudah, salam buat Andin.
Udah ketemu ya?
Udah ketemu semua.
Orang udah ditangkap.
Dan alhamdulillahnya barang-barang kamu semuanya lengkap.
Bilang makasih juga sama Angga.
Minta tolong sama saya suruh jemput.
Punya handphone kan?
Jangan buat saya khawatir.
Saya agak sedikit kaget, Pak.
Saya diundang untuk menjadi pembicara di seminar itu.
Dengan secara mendadak.
Dan kalau kata Bu Miranda.
Itu permintaan khusus dari Bapak ya?
Memang saya yang meminta ke panitia.
Dan narasumber yang lain.
Karena apa, Pak?
Karena permintaan Pak Aldebaran.
Andini Karisma Putri.
Mas.